Presiden Joko Widodo resmi mengajukan nama Kepala Staf TNI Angkatan Udara Marsekal Hadi Tjahjanto sebagai calon panglima baru TNI.
Menggantikan Jenderal Gatot Nurmantyo yang akan memasuki masa pensiun bulan Maret mendatang.
Di sela kunjungan kerjanya ke Bandung dalam peresmian Tol Soroja, Senin 4 Desember 2017.
Presiden Jokowi menyampaikan Hadi Cahyanto mampu memimpin dan membawa TNI ke arah yang lebih profesional.
Sesuai jati diri TNI sebagai tentara pejuang.
Percepatan pergantian Panglima TNI Gatot Nurmantyo dinilai penting tidak hanya untuk masyarakat.
Tetapi juga bagi internal TNI sendiri.
Persetujuan. Ya. Ya, saya meyakini beliau memiliki kemampuan dan kepemimpinan yang kuat dan bisa membawa TNI ke arah yang lebih profesional.
Sesuai dengan jati dirinya, yaitu tentara rakyat.